Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya terus menyelidiki misteri kematian satu keluarga di Kalideres, Jakarta Barat.
Yang jasadnya ditemukan mengering beberapa waktu lalu.
Dari hasil penyelidikan dan olah tempat kejadian perkara yang telah dilakukan,
Penyidik Polda Metro Jaya memastikan bahwa penyebab kematian 4 orang tersebut bukan kelaparan.
Hal itu didukung oleh sejumlah faktor, salah satunya keluarga yang dinilai berkecukupan.
Penyidik menggunakan metode Scientific Crime Investigation dalam menyelidiki kasus ini.
Tak bekerja sendiri, penyidik Ditreskrimum Polda Metro Jaya juga melibatkan kedokteran forensik dalam melakukan penyelidikan.
Pemeriksaan sampai dengan hari ini memang bisa dikatakan ini bukan karena mati kelaparan, ya, tapi ada penyebab lain yang saat ini masih kita lakukan pendalaman secara scientific crime investigation untuk bisa mengetahui ya secara ilmiah ya penyebab kematian keempat orang itu. Karena kita ketahui.
Rabu 16 November, setelah memeriksa suhu ruangan untuk menghitung waktu kematian,
Polisi juga meneliti temuan belatung di TKP.
Direktur Reskrimum Polda Metro Jaya Kombes Pol Hengki Haryadi mengatakan,
Polisi telah meminta pendapat ahli entomologi terkait temuan belatung pada keempat jenazah.
Pada hari yang sama,
Polisi juga kembali melakukan olah TKP di rumah Kalideres.
Olah TKP kali keempat ini melibatkan sejumlah ahli dari berbagai disiplin ilmu.
Mulai dari ahli mediko legal, patologi anatomi, toksikologi, dan ahli DNA.
Dalam olah TKP ini juga ditemukan tumpukan sampah yang sudah menggunung di bagian belakang rumah.
Sebelumnya, empat orang yang merupakan satu keluarga ditemukan tewas dalam satu rumah.
Di perumahan Citra Garden 1 Extension Kalideres, Jakarta.
Barat, Kamis 10 November lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.